Penipu itu. Oh, Lebaya.
Iya bang, ayo juga kasian.
Ayah tahu keinginan dia begitu besar buat punya rumah sendiri.
Biar kagak dimarahin mulu tuh sama mertuanya.
Ja, ja, ja. Sini, sini kau.
Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk dulu.
Duduk dulu kau.
Yang sabar kau ya, tenang, tenangkan dirimu.
Bang Patar kan punya.
Tuh keponakan polisi.
Sebenarnya bisa saja, Ja.
Aku telepon si Ucok keponakanku yang polisi itu.
Tapi masalahnya, keponakanku itu tidak bertugas di bidang kriminal.
Eh, tapi kan Bang Patar, di mana-mana polisi kan nangkep penjahat.
Emang si Ucok di bagian apa sih?
Dia bertugas sebagai penjinak bom.
Denger berita belum? Berita apaan? Bang Ojak.
Sama orang yang mau jual rumah ke dia. Eh, lu mau bohongin gue ya? Indak, Be. Kalau Babe indak.
Sama saya, tanya sendiri sama Bang Ojak.
Bang Ojak bener ketipu.
Iya, Tat. Maafin abang ya.
Coba telepon Bang Edinya.
Teleponnya nggak aktif.
Dicari ke temen-temennya, Bang.
Abang kan gak kenal temen temen dia.
Ini semua gara-gara lo.
Gak bener ngurus rumah tangga.
Mak, Bang Ojaknya jangan dimarahin.
Kan yang nipu Bang Edi, bukan Bang Ojak.
Saya kasihan sama si Ojak.
Iya, aku juga kasihan sama cupu yang satu itu.
Ini semua gara-gara lu.
Salah saya apa?
Kalau lu nggak nyariin kontrakan buat Bang Edi.
Si Ojak mungkin sekarang gak kena tipu.
Saya nggak terima kamu nuduh begitu.
Saya nggak suka.
Serah. Pokoknya gara-gara lu Ojak kena tipu.
Lu berani sama gue?
Lucu juga lihat dua orang cupu lagi berantem.
Berani benar kagak kenal.
malah dia mewek
Pas sampai hitungan ketiga, mulai ya.
Ntar dulu, hitungan saya apa hitungan kamu?
Gak mau ah, kata bapak saya.
Jangan percaya sama hitungan orang lain.
Biarpun itu sesama tukang ojek.
Berdua ini mau ngapain sih?
Aduh, dasar tukang ojek stres.
Setuju. 1, 2.
satu dua tiga
eh sedawat seger
Yang haus silakan beli dawet dulu, cuy.
Dawet lebih seger, cuy.
Dawet lebih segar.
Es cincau seger. Masya Allah. Gue menang.
Eh, Pur, terang aja lu yang menang. Lebaran mulut lu.
Mau ngapain lagi tuh? Masya Allah, Tisna, Pur! Bener-bener stres.
Gue menang, gue juara. Woo. Ah, wah.
Gue juaranya, Tis. Gue menang. Saya yang menang.
Kan yang nyampe sini gue duluan. Tapi kan yang duduk saya duluan.
Aturan dari mana itu? Kata siapa? Kata saya barusan.
Tumben. Tumben apa? Bukan kata bapak lu. Bapak saya juga bilang begitu.
Debat sama lu mah gak ada habisnya, Tis.
Sama saya aja, Bu.
Saya dulu, Pur.
Saya kan belum selesai ngomong.
Bang, kok berisik banget sih?
Ya sengaja lah non, namanya juga jualan.
Emangnya harus teriak?
Kalau nggak teriak, Non nggak keluar.
Eh, kok belok mau ngapain?
Bang, bang, berhenti.
Iya, Bu, Masya Allah.
Ya, Bu, nanti, Bu. Aduh.
Ya daripada nanya aku, mendingan nanya sama mbah aku.
Ada apa sih?
Nih, ada yang jual es, Bu.
Bukan tukang es, tapi es dawet.
Sama aja, Bang.
Ya beda lah, yang aku jual kan bukan es doang.
Tapi ada dawetnya, ada santannya, ada gulanya.
Pokoknya enak deh.
Mau ke mana, Non?
Nggak jadi beli.
Enggak, siapa yang mau beli?
Memangnya jual apa sih, Bang?
Kalau begitu, boleh deh cobain.
Satu aja deh kalau begitu.
Ya udah Bunga mau satu deh, Bu.
Gitu dong, anak gaul mesti minum es dawet aku.

Met.